Inilah aksi Fuad Bernardi, putra wali kota Surabaya Tri Rismaharini saat mencukur
Habis rambutnya di posko relawan Gerakan Arek Surabaya Kamis kemarin. Fuad sengaja
Menggunduli kepalanya sebagai bentuk nazar karena calon wali kota dan wakil wali kota.
Surabaya yang diusungnya unggul berdasarkan hasil hitung cepat sejumlah lembaga survei.
Paslon nomor urut 1 Eri Cahyadi Armuji unggul dari paslon nomor urut 2 Mahfud Arifin Mujiaman.
Iya, ini kan kebetulan memang sudah nazar kami dan juga memang sudah kita berjuang mulai dari malah sebelum rekom.
Ya, sebelum rekom sampai kemudian setelah keluar rekom dan masa kampanye sampai kemarin ini tanggal 9 Desember yang
Hasilnya masyarakat Surabaya memilih Pak Erick dan Pak Armuji untuk menjadi penerus Ibu Risma. Cukur habis.
Rambut sebagai bentuk pemenuhan nazar juga dilakukan paslon Bupati dan Wakil Bupati Ngawi.
Oni Anwar dan Dwi Rianto Jatmiko. Keduanya menepati janji mereka setelah meraih suara melebihi target.
Diusung 10 partai politik ini mengalahkan kotak kosong. PR Nadar ini tidak sekedar gundulnya saja.
Tapi semua beban ini dikosongkan hanya untuk
Memikirkan masyarakat, itu yang paling utama.
Berbeda lagi cara yang dilakukan oleh sejumlah nelayan di Kabupaten Pasangkayu, Sulawesi Barat.
Untuk meluapkan kegembiraan mereka. Bersuka cita karena paslon bupati dan wakil bupati andalan.
Mereka unggul dalam hitung cepat, para nelayan ini melakukan pawai di laut menggunakan kapal. Pawai di jalan.
Kepada Pak Kapolres, makanya kita mengadakan pawai di pinggir pantai di laut. Di laut. Melibatkan berapa perahu ini?
Ini melibatkan sekitar menghampiri 80 perahu. Selain itu, pawai perahu juga menjadi salah
Satu cara untuk menghidupkan kearifan lokal lantaran sebagian besar warga Kabupaten.
Pasangkayu berprofesi sebagai nelayan. Tim Liputan CNN Indonesia.